Jurnalisme hadir sebagai penyeimbang informasi untuk melawan kebohongan atas nama politik, agama, hingga kemanusiaan.
Saya Ferdi Ilyas untuk CNN Indonesia.